Setelah diresmikan Presiden Joko Widodo dan beroperasi secara gratis sejak 20 Desember 2018.
Tiga ruas tol di Jawa Tengah yakni ruas Pemalang Batang, Batang Semarang, dan Semarang Solo.
Akan mulai diberlakukan tarif resmi pada Senin 21 Januari 2019 besok.
Pemberlakuan tarif resmi untuk tiga ruas tol di Jawa Tengah, yakni ruas Pemalang Batang, Batang Semarang, dan Semarang Solo.
Dimulai Senin 21 Januari 2019 yang dituangkan melalui keputusan Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Basuki Hadimuljono yang dikeluarkan dan ditandatangani pada 14 Januari 2019.
Pada ruas tol Pemalang Batang, tarif mobil golongan 1 akan dimulai dari Rp4.000 hingga Rp39.000.
Untuk ruas tol Batang Semarang, tarif mobil golongan 1 dimulai dari Rp3.000.
Dan golongan 2 hingga golongan 4 dimulai dari Rp5.000 hingga Rp150.000.
Sementara untuk ruas tol Semarang Solo, tarif mobil golongan 1 dimulai dari Rp7.500 hingga Rp65.000.
Dan golongan 2 hingga golongan 4 dimulai dari Rp11.000 hingga Rp130.500.
Selain tiga ruas tol di Jawa Tengah, pemberlakuan tarif tol resmi juga diberlakukan untuk ruas tol di Jawa Timur.
Yakni Ngawi Kertosono Kediri, Gempol Pasuruan, dan Surabaya Gempol.
Mulai berlakunya nanti tanggal 21 pukul 00.00.
Dan yang penetapan tarif itu ada kalau yang dari ruas Semarang sampai dengan Solo.
Yaitu yang ruas yang baru, Pak, yang dari Salatiga sampai dengan Solo.
PT Transmarga Jateng ini.
Atau yang mengelola Semarang Solo.
Itu dalam satu klaster dengan beberapa badan usaha juga.